Gue gak yakin, Han, kalau gue bakalan bisa, Han.
Mungkin ini adalah kesempatan lo yang pertama dan mungkin juga bisa jadi yang...
Ya, kesempatan gue yang pertama, mungkin juga yang terakhir karena.
Ya makanya, lo harus coba dong. Pede dikit kenapa sih?
Iya, tapi dia itu cantik banget, Han.
So what gitu loh. Lu juga gak jelek-jelek amat gitu.
siapa tadi mi
Siapa tadi, Mi?
Gue nyari-nyari Boni.
Ceweknya cantik, namanya Ita.
Cantikan dia, mukanya bening.
Butek sama mami.
Selamat pagi dunia.
Dapat salam dari si Boni.
Selamat pagi, Mas Boni.
Salam cinta kembali dari pacar paling setia.
Udah.
dan tinggal like dan share ya
semuanya juga udah
tinggal satu lagi
Satu lagi, mudah-mudahan aja.
Nanti ada anak kecil yang minta tolong sama gue.

Jangan bergerak. Jangan bergerak lo. Apa-apaan sih ini ah? Apa-apaan lo, jangan banyak ngomong lo, belaga bego lo. Mentang-mentang.
Lagi mabok lo ya? Hah? Aduh, mabuk-mabuk sembarangan aja. Awas. Aduh. Apa lo? Hah? Lepasin dulu. Gue laporin polisi. Polisi! Polisi! Lepasin dulu. Eh, lepasin, lepasin.
Ngaku aja loh. Ada apa ini? Ini dia, kebenaran Pak. Ini Pak, ini orang pakai narkoba di tempat umum Pak. Harus dikasih pelajaran. Tangkep Pak. Ini kaca buat.
Mecahin jerawat gue tahu. Nih, mau bantuin mecahin ini jerawat gue? Hah? Iya. Maaf, maaf, Pak. Maaf, maaf. Ampun, ampun. Sembarangan. Jangan kabur lo.
Bang.
Mana di? Mana di? Cepet banget kaburnya ya. Mau lari ke mana lo? Ha? Masuk lubang semut. Gue ikutin.
Kamu hampir aja celaka tadi. Iya.
Aku baik. Kamu kok nggak pernah ngasih kabar sih? Maksudnya kamu kok nggak pernah nelfon? Kan aku pengen tahu kamu baik-baik aja apa enggak.
Time out, time out. Emangnya olahraga poli apa pakai time out?
Jangan ke mana-mana lo. Ampun. Gua aja. Jangan kabur.
Iya, Han. Gue tuh juga seneng banget. Gue tuh bener-bener gak nyangka.
Gue ini beruntung banget gue bisa ketemu sama orang yang selama ini gue incer-incer.
Kalau gitu, gimana kalau lo tuh ajak dia makan malam?
Itu kan ada di list lo kan?
Iya sih, Han.
Gue nggak punya duit.
Coba kalau misalnya gue punya teman yang bener-bener ngertiin perasaan gue, Han.
Bener-bener ngertiin kalau gue ini harus nikmatin sisa hidup gue. Aduh.
Tapi siapa yang mau ngertiin ya kalau bukan lo?
Coba gue punya teman orang kaya, pasti gue dipinjemin duit.
Ya, kenapa nggak lo bilang aja sama dia kalau lo mau pinjam uangnya?
Gue boleh pinjem duit sama lo?
Hah? Iya, Han. Seriusan? Iya. Lu.
lu tuh emang sahabat gua yang paling pengertian banget han
Ya.
Nah, tuh dia tuh biang keroknya tuh.
Gara-gara dia tanganku jadi kayak gini.
Mesti dikasih pelajaran nih.
Gue timpuk pakai apa ya?
Pakai barbel berat.
Sepatu aja.
Ampun, Pak.
kalian juga gak ngerti
Aku mau ngajak kamu makan.
Kamu mau ngajakin aku ngedate?
Ya. Kamu ngajak aku keluar. Kenapa?
Yakin, Han, kalau gue bakalan bisa, Han.
Mungkin ini adalah kesempatan lo yang pertama dan mungkin juga bisa jadi yang...
Ya, kesempatan gue yang pertama.
Mungkin juga yang terakhir karena.
Pede dikit kenapa sih?
Iya, tapi dia itu cantik banget, Han.
Juga gak jelek-jelek amat gitu.
Temen gue lagi mamen.
tum tum tum
Aku nggak telat kan?
Enggak telat.
Ini buat kamu.
Aku nggak nyangka deh, ternyata kamu itu pinter banget bikin hati cewek jadi senang.
Apa jangan-jangan kamu udah terbiasa sama cewek ya? Enggak.
Enggak, justru.
Sebenarnya saya nggak banyak kenalan cewek kok, nggak.
Malahan saya belum pernah pacaran.